Panitia pelaksana ASEAN Para Games atau INAPGOC menggelar simulasi kedatangan dan keberangkatan atlet di Terminal 2 dan 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Simulasi ini merupakan bagian dari persiapan jelang berlangsungnya ASEAN Para Games tanggal 6 hingga 13 Oktober mendatang.
Bandara Soekarno-Hatta telah siap menjadi pintu gerbang pertama kedatangan lebih dari 5.000 atlet dan ofisial.
Serta supporter dari 43 negara peserta Asian Para Games 2018.
Menurut jadwal, kontingen Bahrain akan menjadi kontingen Asian Para Games yang pertama tiba di Jakarta pada tanggal 29 September mendatang.
Simulasi kedatangan khususnya bagi atlet dengan kursi roda telah dilakukan.
90 petugas terbagi dalam 3 unit, 28 konter imigrasi tersedia khusus untuk melayani atlet penyandang disabilitas.
Yang paling kritikal tentunya yang pakai wheelchair, karena jumlahnya cukup banyak, 1.500.
Ada satu waktu tertentu di mana.
Enam pesawat datang bersamaan.
Diharapkan saat kedatangan, total waktu mulai dari atlet turun dari pesawat hingga naik bus menuju para village tak lebih dari 20 menit.
Lepas dari bandara, kemudian mereka menaiki bus Transjakarta yang telah disiapkan menuju Gelora Bung Karno.
Panitia menargetkan waktu tempuh maksimal 55 menit dan menjamin kenyamanan para atlet para games dengan kecepatan tertinggi bus 60 km per jam.
Selanjutnya, Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya akan mengevaluasi.
Perlu buka tutup pintu tol seperti saat Asian Games yang lalu.
Waktu tempuh ini nantinya akan bervariasi menyesuaikan dengan kondisi disabilitas para atlet.
Kita ada beberapa atlet yang berbeda kategorinya. Nah, mungkin di kategori tertentu kita bisa justru bisa perlambat lagi kecepatan untuk meningkatkan keamanan dan kenyamanan dari para atletnya.
Pada perhelatan Asian Para Games, panitia menyiapkan 320.
Bus jenis low deck, 100 bus jenis high deck, serta bus Royal Trans dan microbus masing-masing 70 unit.
Perbedaan jenis bus ini akan disesuaikan dengan kategori disabilitas atlet Asian Para Games.